Oleh karena itu sekarang seluruhnya.
Penyelidikannya terus berjalan.
Di KPK sendiri.
Jadi kami tangani sendiri.
Di bagian penindakan KPK.
Tentunya kami lakukan.
Terkait dengan apakah nanti.
Bisa ditemukan peristiwa pidana.
Suapkah atau gratifikasi?
Atau pemerasan begitu ya.
Termasuk juga tentu.
KPK juga melakukan.
Evaluasi secara menyeluruh.
Gitu ya, terkait dengan tata kelola.
Di cabang KPK sendiri.
Kita tahu di KPK ada 4 cabang ya.
Di Gedung Merah Putih.
Di Pomdam Jaya dan juga di
AL gitu ya. Nah,
Kemarin dugaannya kan yang di rutan.
Merah Putih KPK.
Tapi tentu nanti pendalaman-pendalaman.
Untuk perbaikan sistem.
Pasti kami akan juga lakukan.
Misalnya di rutan cabang.
Kemudian yang berikutnya.
KPK juga langsung.
Rotasi begitu ya.
Pegawai di rutan cabang KPK tersebut.
Untuk kemudian memudahkan juga.
Gitu ya, oleh tim penyelidik KPK.
Kami tempatkan pada tempat-tempat yang
Ketika dilakukan pemeriksaan akan mudah.
Segera dia bisa.
Meninggalkan sementara pekerjaannya.
Tanpa mengganggu sistem.
Pekerjaan keseluruhan di KPK gitu.
Itu juga kemudian kami lakukan itu.
Sebagai bagian dari perbaikan sistem.
Manajemen kepegawaian di rutan itu sendiri.